Sedang menonton dari jauh.
Hari ini saya datang ke keluarga besar Nasdem.
Dan terima kasih atas ucapan selamat.
Yang disampaikan oleh Ketua Umum.
Begitu Komisi Pemilihan Umum.
Menetapkan Prabowo Subianto sebagai presiden terpilih.
Dan Saudara Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai wakil presiden terpilih.
Hasil pemilihan presiden.
Ketua Umum Partai Nasdem Pak Surya Paloh.
Dan untuk menghormati ucapan tersebut.
Saya datang dan diterima hari ini.
Peristiwa-peristiwa ini semua adalah.
Apalagi di bangsa yang sebesar kita.
Kadang-kadang kita tidak faham dan tidak sadar.
Bahwa negara kita sangat luas, sangat besar.
Jumlah penduduk keempat terbesar.
Luas wilayah hampir sama dengan Eropa.
Dan kita memilih jalan demokrasi.
Yang dianggap salah satu pemilihan umum.
Siap, siap.
Kita tentunya masih banyak kekurangan.
Tetapi ada syaratnya. Syaratnya adalah bisakah elit kita, ya elit berarti unsur-unsur pimpinan, bisa tidak elit kita bekerja sama.
Dan ini yang dituntut oleh rakyat kita.
Karena itu saya kira.
Tetapi sesudah pertandingan, sesudah persaingan, saatnya kita kerjasama.
Bahu-membahu untuk bangun bangsa kita.
Bhinneka Tunggal Ika adalah suatu realita, harus kita bela, harus kita pertahankan.
Dan kita menatap ke depan dengan optimis.
Kita akan cari putra-putri terbaik dari semua kalangan.
Intinya adalah saya sangat berterima kasih, saya sangat menghargai sikap Nasdem.
Setelah pertandingan kita bersaing, ya kan?
Tapi kita tetap bersahabat, kita tetap satu keluarga.
Kita tetap cinta tanah air.
Dan sesudah persaingan, sesudah pertandingan kita bersatu.
Makna daripada ini, ya, saya kenal beliau, sahabat lama. Ya.
Dulu biasa sebagai anak muda, ya kan.
Beliau juga keras sikapnya. Saya juga suka.
Kita boleh bangga demokrasi kita berjalan.
Masih belum 100% sempurna, kita akui.
Tapi itulah tugas kita.
Mari kita bangun ke depan yang baik, yang lebih baik lagi.
Sekali lagi, Pak Surya.
Ayo, maju. Baik, kawan.